Pasca penyerangan terhadap bus berisi para pemain dan ofisial Persis Solo.
Polres Tangerang Selatan hingga Minggu telah mengamankan 7 orang yang masih berstatus sebagai saksi.
Untuk yang diamankan saat ini sudah diamankan sekitar 7 orang, ya, masih dalam proses pemeriksaan.
Tim Satreskrim masih secara maraton melakukan pemeriksaan dan tidak menutup kemungkinan apabila ada pelaku lain pun akan dilakukan untuk pengejaran juga.
Aksi penyerangan itu terjadi pada Sabtu sore 28 Januari 2023.
Usai Persis Solo melakoni laga tandang Liga 1 di markas Persita Tangerang.
Sejumlah orang yang diduga berasal dari supporter Persita Tangerang mengadang dan melempari bus.
Berisi rombongan pemain.
Persisolo dengan batu di Jalan Lego, Kecamatan Kelapa II, Kabupaten Tangerang.
Seorang ofisial Persis Solo yang berada di dalam bus terluka di bagian tangan akibat terkena serpihan kaca.
Para pemain dan ofisial pun spontan turun dari bus dan mengejar para penyerang yang melarikan diri.
Salah satu penyerang yang kabur berhasil ditangkap.
Ia pun jadi pelampiasan kemarahan para pemain dan ofisial Persis Solo di salah satu kantor ekspedisi pengiriman barang.
Kemarin tiba-tiba rame.
Orang pada lari-lari, terus ada salah satu masuk di sini dan dikeroyok gitu sesuai yang CCTV beredar itu.
Ada berapa orang yang keroyok?
Yang dikeroyok sih setahu saya di sini cuma satu.
Pas habis dikeroyok itu dibawa naik bus kalau nggak salah deh.
Menanggapi aksi brutal penyerangan terhadap bus Persis Solo ini,
Wali Kota Solo Gibran Rakabuming di akun Twitternya.
Langsung mencolek Kapolri Jenderal Listyo Sigit.
Dan mengkritik kinerja polisi yang tidak tegas terhadap para supporter sepak bola.
Bahkan Gibran juga mengaitkan dengan kasus kerusuhan Kanjuruhan.
Sementara akun Polda Jateng turut berkomentar dan berjanji akan meningkatkan pengamanan serta mengusut pelakunya.
Belum diketahui secara pasti apa motif dan juga identitas para pelaku pelemparan bus.
Pada Minggu siang, pihak kepolisian Resort Tangerang Selatan masih menyelidiki kasus ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.